Akibat terus-menerus diguyur hujan, bahu jalan di ruas tol Cipali kilometer 92 arah Jakarta mengalami longsor hari Senin.
Longsor sepanjang 80 meter membuat satu lajur jalan terpaksa ditutup.
Dikhawatirkan longsoran bahu jalan semakin meluas dan memakan badan jalan.
Permukaan bahu jalan yang ambles terjadi di ruas tol Cipali km.
92, tepatnya di Kampung Kareo, Kecamatan Kalijati, Subang, Jawa Barat.
Longsor terjadi di jalan tol arah Cirebon menuju Jakarta.
Akibat longsor, lajur jalan menuju Jakarta harus ditutup sebagian.
Permukaan bahu jalan yang ambles sepanjang 80 meter dengan kedalaman hingga 2 meter ditutup terpal.
Hal ini agar kondisi tanah tidak semakin turun saat kembali diguyur hujan.
Akibat penutupan satu lajur, kendaraan dari arah Cirebon menuju Jakarta harus melambat saat melintas di lokasi longsor.
Amblesnya bahu jalan juga membuat besi pengaman di sisi jalan turun dan rusak.
Tanda-tanda longsor telah terlihat sejak Jumat lalu dan semakin parah pada hari Senin dini hari.
Sejauh ini belum ada keterangan resmi dari pengelola Jalan Tol Cipali terkait penyebab maupun penanganan pasca longsor.